Kamu kenapa sih?
Gak biasanya kayak gini.
Aku gak mau jadi istri yang males-malesan ya.
Bukannya kamu gak suka.
Dan aku lakuin apa yang biasanya.
Kamu sering-sering dong mampir ke restoran.
Terus dia datang.
Ya, walaupun dia sibuk kerja.
Tapi dia masih punya waktu.
Buat nengokin mertuanya.
Kenapa sih keluarganya Andin seneng banget?
Nanti kalau saya pulang kantor lebih sore.
Saya usahain buat mampir.
Tapi mama bener loh.
Restoran ini kan bisa berdiri karena kamu.
Jadi ada baiknya kamu sering-sering datang ke restoran.
Untuk mantau perkembangannya seperti apa.
Tapi masalahnya saya.
Sudah sangat percaya dengan Papa. Nino. Ya No, Elsa gimana?
Alhamdulillah, Pak. Sekarang Elsa udah baik-baik aja dan udah.
Bisa pulang, Pak. Alhamdulillah kalau Elsa boleh pulang. Ya udah, Papa minta kamu.
Dokter juga udah wanti-wanti kok.
Silakan Pak, tanda tangan di sini.
Pak, nanti aku telepon balik lagi ya, Pak.
Pak, jadi Elsa udah boleh pulang?
Aduh, syukurlah Mama seneng banget dengarnya.
Alhamdulillah, janinnya Elsa gak kenapa-napa.
Cepet banget abisnya.
Ternyata benar, Al suka masakan kamu.
Udah, Pak. Udah.
Kamu tanggung jawab ya sayang nanti kalau aku gendut.
Kenapa sih Andin?
Udah dibaik-baikin juga masih aja ngambek.
Salam sehat ya sayang ya.
Papa sama mama pamit dulu ya.
Maaf udah merepotkan kalian.
Ngerepotin dari mana sih, Pak?
Malah aku senang kalau misalkan mama sama papa nginep di sini.
Andin, ingat ya.
Kamu kalau ada sesuatu.
Jangan kamu pendam sendirian ya, nggak boleh.
Jangan-jangan Papa Surya masih curiga sama gue.
Gue harus waspada.
Mungkin gue harus bersikap lebih baik sama Andin.
Gimana sih, Pak?
Kalau misalkan aku dulu belum nikah.
Pasti apa pun itu aku cerita sama papa.
Tapi kalau sekarang kan aku udah nikah, Pa.
Kalau aku ada masalah atau apa, pasti aku akan cerita sama suami aku.
Suamiku ini orang yang sangat pengertian.
Alhamdulillah, Papa senang sekali dengarnya.
Karena komunikasi yang baik itu selalu menjadi fondasi dalam setiap rumah tangga. Ya.
Udah, Papa pulang ya.

Udah yuk, Pak, kita jalan sekarang.
Ya, kita pulang ya.
Iya, makasih ya, Al.
ya makasih ya
Udah, taruh.
Kan ada Kiki.
Kamu istirahat aja udah.
Aku pikir kamu lagi sandiwara, Mas.
Kalau ada orang.
Bukan gitu, saya tuh cuman.
Udah lah, Mas.
Kamu kenapa sih?
Gak biasanya kayak gini.
Aku gak mau jadi istri yang males-malesan ya.
Bukannya kamu gak suka.
Mas lakuin apa yang kamu suka ya, Mas.
Dan aku lakuin apa yang biasanya aku.

Gak apa-apa.
Udah Ki, gak apa-apa.
Udah biasa kok aku kayak gini.
Abis ini aku juga mau nyuci.
Mendingan kamu siapin aja pemotong rumputnya.
Tumben dia marahnya lama banget.
Iya, sekarang gantian.
Rena yang tangkap.
Cakep lagi ya dari sus ya.
Lagi ya, sekarang beneran.
Rena akrab sama suster barunya.
Berarti aku nggak salah.
Gue belum ngabarin Andin kalau gue udah pindah kerja.
Terus mau telepon dulu bentar.
Gue kangen banget denger suara lu.
Aduh, gue kangen banget sama lo.
Gue juga kangen banget sama lo.
Lo masih betah kerja di sana?
Ini justru gue telpon lo mau ngasih tahu.
Sekarang gue udah pindah kerja.
Gue udah gak kerja lagi di tempatnya pak bos.
Oh, kerja apa sekarang lo?
Lu mau tahu?
Sekarang gue jadi babysitter.
Eh, denger ya, walaupun gue dulu mantan copet.
Terus lu kerja sama siapa sih?
Eh, Din, majikan gue manggil, ntar gue telepon lagi ya.
Tumben Andin gak bawain gue bekal atau ngapain kayak gitu.

Hati-hati ya, Mas. Kok tumben sikapnya kayak gini? Biasanya.